Masih pakai tanya lagi?
Makasih ya Mas ya. Hati-hati di jalan.
Dari bahan tradisional yang diolah secara modern.
Membuat kulitku semakin lembut, halus, dan sehat alami.
Jadi kemarin kamu di penjara itu karena kasus itu?
Tapi aku sama sekali gak pernah ngelakuin itu, Mas.
Terus kalau bukan kamu siapa?
Tapi aku benar-benar berani bersumpah, Mas.
Aku sama sekali belum pernah membunuh.
Kalau bukan kamu pelakunya.
Kenapa kamu bisa dipenjara sampai 4 tahun, Din?
Ini kemarin saya sempat di sini ngeliat kayaknya kurang rapi dan bersih.
Jadi tolong kamu turun-turun.
Pa, dibersihin ya.
Dari mana aja sih, Pak?
Iya, sorry tadi kan Papa bilang cuma sebentar.
Tapi pas ke sininya macet luar biasa.
Jadi malam deh.
Tadi Mama habis ngobrol banyak sama Bu Chandra.
Terus aku bilang sama Bu Chandra kalau lusa kita kan mau bikin grand opening.
Bu Chandra kasih ide, gimana kalau sekalian kita bikin syukuran atas kehamilan.
Elsa.
Oke nggak?
bukan itu itu apa
Oke. Ide.
Bagus tuh.
bukan itu itu apa
bukan itu itu apa

Jadi kita bisa kumpul sekalian.
Iya, boleh, boleh.
Pakai tanya lagi.
Tidur di kamar kamu lah.
Masa nggak tidur sekamar sama kamu sih, Mas?
Kan udah satu bulan pernikahan, Mas.
Masa beda kamar terus?
Kemarin tuh Rena yang minta, bukan saya.
Kenapa gitu mukanya?
Mau pergi? Enggak kok, Mas. Aku nggak maksa kok, kalau kamu nggak mau juga nggak apa-apa.
Selama satu bulan pernikahan ya, Mas. Semoga kamu selalu jadi imam aku yang baik.
Halo Din, sorry tadi Papa kelupaan karena buru-buru.
Lusa kamu datang ya ke acara grand launchingnya restoran Papa sama Al.
Sekalian kita merayakan kehamilannya Elsa, ya.
Insya Allah nanti aku datang. Semoga aku sama Elsa bisa jadi tambah lebih baik lagi ya.
Amin. Papa juga maunya begitu, sayang.
Oh iya, jangan lupa juga ajak Al. Ini kan restorannya dia juga, usahanya dia juga.
Masa sekalipun gak pernah datang, ya?
Iya, nanti aku kasih tau Mas Al ya.
Oh iya, tadi gimana? Anniversary satu bulan pernikahan kalian, lancar kan semuanya?
Alhamdulillah lancar, Pak. Dan malah aku tuh seneng banget.
Alhamdulillah. Selalu bahagia ya nak. Kalaupun ada kerikil kecil atau batu yang besar, Papa yakin kalian berdua bisa melewatinya dengan baik.
Selalu berdoa ya, Nak.
Karena sebetulnya bukan kita yang hebat, tapi karena Allah lah yang memudahkan. Ya sayang ya.
Jangan lupa ya, lusa datang ke restoran Papa. Ya sayang ya.
ya sudah ya

Kamu mau ke mana lagi, sayang?
Gak mungkin kan gue bilang kalau hari ini gue ada pemotretan.
Aku mau ke restorannya papa, Ma.
Soalnya kan besok ada acara grand openingnya.
Jadi aku mau bantuin papa untuk ngecek daftar acaranya.
Ya, sebenarnya mama sih nggak apa-apa.
Cuman Mama mau ngingetin kamu.
Kamu gak boleh capek-capek, sayang.
Kehamilan kamu itu hamil muda.
Jadi masih riskan, masih rawan.
Ya, kamu harus banyak istirahat.
Lagi pula besok kita juga mau ke sana kan?
Iya, Ma, aku ngerti kok.
Aku akan jaga kandungan ini, Ma.
Lagi pula kan ini buah hati aku sama Nino.
Jadi aku sayang banget sama dia.
Ya udah, tapi mama nggak perlu nemenin.
Gak usah, Ma. Aku bisa jalan sendiri kok.
Ya udah hati-hati, tapi jangan pulang malam-malam ya.
Ingat loh kandungan kamu.
Jaga kandungan kamu, ini cucu mama.
yaudah kalo gitu kakak aku mau pergi
Berangkat ya.
Mas, kamu gak mau sarapan dulu?
Saya udah telat mau kerja.
Apalagi sih?
Itu aku mau ngasih tahu.
Kalau besok itu kan acara grand opening restoran kamu ya.
Kita datang kan?
Ya kamu aja yang datang, saya sibuk.
Jangan gitu dong, Mas.
Jadi kan juga sekalian ngerayain itu Elsa hamil.
Ya makanya saya bilang kamu aja yang datang.
Itu kan acara keluarga kamu.
Mas, keluarga aku kan keluarga kamu juga, Mas.
Kan sekarang kamu suami aku.
Soft opening kemarin kamu gak datang.
Masa acara besok aku gak datang juga?
Serius, Mas, kamu mau datang?
Masih pakai tanya lagi?
Hati-hati di jalan.
Dari bahan tradisional yang diolah secara modern.
Membuat kulitku semakin lembut, halus, dan sehat alami.
Selamat ya, Mbak.
Akhirnya selesai juga.
Tapi kok rasanya.
Capek banget ya, nggak kayak biasanya.
Mbak terlihat pucat banget.
Bisa-bisa dipecat gue dari kerjaan.
Kalau gitu saya permisi ya.
Pusing banget ya.
Badan juga lemes lagi.
Aduh, sakit, Pak.
Aduh, kena nih.
Kamu gak apa-apa?
Saya minta ganti rugi.
aduh sakit pak
Perbaikan motor sama anak saya ke rumah sakit.
Bapak tenang ya.
Saya akan ganti rugi.
Pak, saya minta maaf banget ya.
Tapi saya adanya cuma 150 ribu.
Saya minta 2 juta.
Anak saya berobat ke rumah sakit.
Tapi saya nggak bawa uang cash sama sekali.
Cuma segini adanya.
Saya nggak mau tahu.
Saya minta 2 juta.
Atau saya perkarakan.
Sebentar ya, Pak.
Sa, kamu di mana, Sa?
Masih di restoran Papa?
Kenapa tadi aku telepon kamu gak angkat?
Sayang, aku minta maaf ya.
Jadi nggak kedengeran ada telepon.
Malah nelfon lagi.
Siapa itu, Sa?
Kenapa minta ganti rugi?
Ini aku lagi di jalan pulang.
Tapi aku nggak sengaja nyerempet motor.
Dan dia minta ganti rugi 2 juta, sayang.
Kamu tunggu di situ ya.
Sekarang kamu kasih tau.
Posisi kamu di mana?
Sekarang aku lagi ada di Jalan Purnama 3.
Yaudah, kamu tenang dulu.
Kamu jangan panik ya.
Aku ke sana sekarang.
Kamu gak boleh stres, ya.
Iya sayang, cepetan ya.
Aku kebut sekarang.
Mama tadi bilang Elsa cuma ke restorannya papa.
Kok bisa sampai sejauh itu dari restorannya papa?
Untuk biaya pengobatan anaknya yang hari ini sudah saya lunasi.
Kalau seandainya nanti dari rumah sakit ada biaya penambahan lainnya.
Jangan sungkan sungkan hubungin saya.
Saya benar-benar minta maaf dan.
Semoga anaknya cepat sembuh, Mas.
Ya, terima kasih, Pak.
Baiklah kalau gitu saya pamit dulu, Pak.
Aku udah ngerepotin kamu.
Aku bener-bener takut tadi.
Aku nggak tahu kenapa bisa sampai kayak gitu.
Karena aku udah bilang.
Di rumah itu ada mama.
Kalau kamu mau pergi-pergi.
Kenapa ngajak mama?
Aku tuh gak mau ngerepotin mama.
Yaudah, sekarang kita pulang.
Mobil kamu aku udah telepon bengkel.
Buat diambil sekaligus servis.
Makasih ya, sayang.
Kamu udah jadi penolong aku hari ini.
Kamu tadi di Jalan Purnama ngapain?
Kan restoran nama Jalan Purnama itu.
kamu sudah lihat kan